Kita ke informasi pertama, seorang polisi ditemukan tewas bersimbah darah.
Di tengah jalan di Cipayung, Jakarta Timur pada Kamis pagi.
Diduga polisi ini merupakan korban begal.
Video amatir menunjukkan seorang pria berinisial ABW berusia 29 tahun.
Tewas dengan bersimbah darah di Jalan Sapi Perah Pondok Rangon, Cipayung, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Korban yang merupakan anggota polisi ini diduga menjadi korban begal.
Sekitar saya melihatnya sekitar jam-jaman.
Lah udah ya. Iya.
Itu darahnya banyak, Pak?
Banyak, tapi itu aparat udah ada yang jaga.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait penyebab pasti tewasnya korban.
Petugas tengah mengumpulkan bukti-bukti dan melakukan pemeriksaan saksi di sekitar lokasi kejadian.
Penyelidikan itu penyelidikan ya. Masih.
Tapi memang benar anggota polisi, Pak?
Sudah apa tanda-tanda kekerasannya?
Seperti apa, Pak?
Belum, lagi kita cek di rumah sakit.
rumah sakit mana pak ijin
Kramat Jati ya.
Rumah Sakit Kramat Jati.
Terima kasih, Pak Der.
Sementara itu, jenazah korban saat ini berada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diautopsi.
F. Rizal, Jakarta.